Tarif jalan tol Sedyatmo yang menghubungkan Jakarta dengan Bandara Soekarno-Hatta akan naik tahun ini.
Kenaikan tarif akan dilakukan pada Oktober 2018 apabila standar pelayanan minimal jalan tol sudah sesuai dengan yang ditetapkan.
Pihak Jasa Marga menjamin pelayanan jalan tol Sedyatmo bakal lebih baik menjelang kenaikan tarif dengan melakukan sejumlah upaya perbaikan kapasitas jalan.
Sementara itu, Badan Pengatur Jalan Tol bersama kepolisian dan Dinas Perhubungan akan mengevaluasi standar pelayanan minimal jalan tol sebelum mengusulkan kenaikan tarif kepada Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Rencana kenaikan tarif jalan tol bandara ini sesuai dengan amanat Undang-Undang Nomor 38 Tahun 2004 yang memperbolehkan penyesuaian tarif tol setiap 2 tahun sekali.